Ya, mulai dari kue tradisional sampai kue yang modern, semuanya ada di sini. Inilah Pasar Kue.
Subuh di Senen, Jakarta Pusat. Dan sesuai dengan namanya, pasar ini menjual 1001 jenis macam kue.
Dan ada apa saja ya kuenya? Yuk kita lihat. Mulai dari kue yang berbahan dasar tepung beras sampai
Yang tepung terigu. Dari Bika Ambon, Nagasari, sampai kue talam. Nama-nama kue dari A sampai Z.
Semuanya bisa ditemukan di pasar ini. Selain harganya yang terjangkau, pasar kue ini bukan
Buka di pagi hari, tapi malam pukul 7 sampai subuh hingga pukul 6 pagi.
Pasar kue ini tak pernah sepi pengunjung. Bahkan pembelinya sebagian besar adalah pelanggan yang
Memborong dalam jumlah besar untuk dijual lagi. Dalam sehari, pedagang kue rata-rata menjajakan 1.000.
Kue per hari. Jumlah ini sudah jauh menurun di masa pandemi. Hal ini disebabkan tidak
Adanya pesanan untuk acara seperti hajatan pernikahan atau syukuran yang sebenarnya menjadi.
Segmen pasar terbesar. Untuk pemasukannya ya merosot 50%.
Nusantara memang menjadi daya tarik tersendiri. Tak heran kalau pasar ini bisa bertahan lebih dari
Tahun. Putri Demes, Andri Kurniawan,